Dari Cirebon kita ke Solo, di kawasan Solo Raya, Jawa Tengah, sejumlah bekas pabrik gula disulap menjadi tempat wisata.
Mulai dari wisata edukasi lewat museum hingga wisata swafoto di bekas pabrik gula yang bernuansa Eropa tersebut.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.
Sejarah mencatat, tahun 1874 sampai 1930-an, Jawa pernah menjadi raja penghasil gula, baik untuk kebutuhan nasional maupun internasional.
Tetapi jelang Perang Dunia Kedua, saat resesi global dan juga masa pendudukan Jepang di Indonesia, produksi gula di tanah Jawa semakin menurun.
Imbasnya, banyak pabrik gula mesti ditutup.
Meskipun begitu, kejayaan industri gula di tanah Jawa.
Menyisakan sejumlah peninggalan.
Peninggalan itu bernama Pabrik Gula Colomadu di Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah.
Kini menjadi museum dan kawasan komersial De Colomadu yang dikelola badan usaha milik negara.
Alih fungsi pabrik gula yang dibangun tahun 1861 oleh Mangkunegoro keempat ini.
Dilakukan setelah pabrik gula Colomadu berhenti operasi dan mangkrak selama 20 tahun.
Di sini, kita bisa melihat betapa pabrik gula Colomadu pada tahun 1920-an pernah menjadi penghasil gula terbesar di Asia.
Dan pengekspor gula kedua paling besar di dunia.
Uniknya, di sini kita masih bisa melihat jejak-jejak industri pabrik gula di Colomadu.
Salah satunya lewat mesin-mesin giling buatan Jerman yang masih tampak utuh tersimpan di museum.
Mesin-mesin ini seolah menjadi saksi bisu betapa produktifnya pabrik gula Colomadu di masa lalu.
Bentuk bangunan, tampak bangunan itu tidak dilakukan perubahan.
Dan bahkan untuk alat-alat atau mesin-mesin dari peninggalan pabrik gula sebelumnya itu memang masih kita jaga.
Cagar budaya seluas 6 hektare ini juga kerap difungsikan untuk sejumlah
Tak jauh berbeda dengan Colomadu.
Eks pabrik gula Gembongan di Kartosuro, Kabupaten Sukoharjo ini.
Juga beralih fungsi menjadi area wisata swafoto sejak Juni 2019.
Bangunan dengan tampilan Art Deco ini selesai dibangun pada 1899 pada masa kolonial.
Kita melihat di area Solo ini, Solo Raya, masih minim tempat wisata.
Lalu kita berkeinginan untuk mengubah tempat ini menjadi tempat wisata.
Sayang, tidak ada jejak industri gula yang tersisa selain bangunan yang dibiarkan utuh seperti aslinya.
Di obyek wisata yang dikelola pihak swasta ini.
Di area seluas 2,2 hektar ini, ada sejumlah aktivitas wisata yang bisa kita lakukan.
Mulai dari melihat koleksi mobil-mobil antik,
Bersuah foto di instalasi seni tiga dimensi.
Merasakan sensasi berfoto di rumah terbalik?
Dan tentunya mengabadikan momen di gedung syarat histori seperti ini.
Bangunannya bangunan Belanda kan.
Bagus buat selfie, bagus buat ya buat main bagus sih.
Bangunan tuh kayak artistik gitu loh, jadi tuh keren aja buat foto-foto.
Kedua objek wisata ini letaknya tak jauh dari Bandar Udara Adi Sumarmo Solo.
Dan dekat dengan akses tol.

Jika Anda ingin mengunjungi kedua tempat ini,
Disarankan datang pada sore hari saat matahari tidak begitu terik.
Mahardika Utama, Indra Hadi, Jawa Tengah.